Allah itu menjamin setiap manusia di atas muka bumi ini rizkinya dari mulai kandungan.
Umur 4 bulan 10 hari itu sudah diatur rizkinya.
Nah, begitu juga saat ini.
Rizki yang menghampiri kita ini ya ini.
Nasi, potongan cabe sama kecap.
Ikhlas akan ketentuan Allah.
Iya, Ustadz Sepuh, Umi.
Semua ini kesalahan kami.
Coba kalau kami tidak meninggalkan ruangan makan.
Tidak begini jadinya.
Hampura Ustad abdi teh. Aduh.
Iya, maafkan kami Ustadz Sepuh, Umi.
Kami sudah lalai.
Kami tidak ikutan ke aula untuk melihat sidang.
Mungkin makanannya semuanya tidak jadi bancakan kucing.
Kalau udah begini mau dibilang apa?
Ibarat nasi sudah menjadi bubur.
Nah, sekarang pandai-pandai Mang Kandar dan Cek Dio.
Bagaimana mengolahnya bubur itu.
Nanti ribut lagi.
Ya kalau begitu mah saya permisi dulu.
Gue nggak tahu dah. Ah.
Mungkin udah diambil wali sinar kali.
Takut pisan kamu sama Wali Sinar teh?
Gua takut masuk neraka.
Gue belum siap mati.
Gue belum tobat, Ang.
Jangan ngomongin masalah neraka.
Ini masalah baju saya.
Masalah pakaian saya ini.
Kalau kamu ada di sini keluar.
Lu jangan teriak-teriak di sini soal Sinar.
Ini gara-gara ikan kita dibejek-bejek kucing nih.
Kita makan nasi sama kecap sama cabai doang.
Ini semuanya gara-gara tuh si anak funky.
Bagus dia minggat deh.
Mudah-mudahan jangan sampai balik lagi kemari.
Aneh udah gerah ngeliat bijinya tuh.
Ini teh bukan salah siapa-siapa.
Yang salah mah saya dengan istri saya.
Saya teh lalai meninggalkan pekerjaan saya.
Jadi sekarang saya dan istri saya.
Mau minta maaf yang sebesar-besarnya ya.
Mau minta maaf juga percuma, Kang.
Yang namanya nasi kecap ame garam.
Kagak mungkin berubah jadi nasi kebuli.
Ya, ini mah namanya rezeki kita ditaplok kucing.
Kucing makan mewah.
Kita makan kayak orang susah.
Hakikat rezeki itu bukan terlihat dari kemewahannya.
Tapi bagaimana caranya kita mensyukuri dan menikmatinya.
Termasuk makanan ini.
Kalau kita ikhlas dan tahu cara mensyukurinya.
Insya Allah ini makanan jadi berkah.
Tapi Ustadz, rezeki kita ketukar ame kucing.
Yang namanya jodoh.
Itu Allah sudah atur.
Tidak mungkin. Tertukar itu tidak mungkin.
Kalau saat ini kita tidak tahu rezeki kita di mana.
Tapi insya Allah Rizky itu tahu kita di mana.
Dan Allah memerintahkan kepada rizki itu untuk menghampiri kita.
Allah itu menjamin setiap manusia di atas muka bumi ini.
Rizkinya dari mulai kandungan.
Umur 4 bulan 10 hari itu sudah diatur rizkinya.
Nah, begitu juga saat ini.
Rizki yang menghampiri kita ini ya ini.
Nasi, potongan cabe sama kecap.
Syukuri, nikmati, ikhlas akan ketentuan Allah.
Anggap ini adalah kejutan dari Allah.
Iya, Tat, kejutan.
Kejutannya adalah kita makannya kagak enak rasanya.
Nah, yang ajib itu kucing-kucing pada party.
Ya Allah, ya Allah.
Nah, kalau kamu itu sirik atau iri sama rizkinya kucing.
Faruk, kamu juga mesti iri.
Sama takdir matinya kucing.
Ah, sini, sini.
Kamu tuh gak boleh pulang ke pesantren.
Sebelum baju saya ketemu.
Hari gini ada orang ngaku wali.
Ada juga wali santri, wali murid, wali nikah, wali band. Nah.
Duduk, duduk, duduk.
Lu kan kemarinnya juga berdua sama gua, Ang, sama-sama, Ang.

Harusnya lu peduli dong sama beban dan pikiran gue tuh, Bang.
Bukannya lo malah bikin gue ketakutan, Ang.
Gimana saya mau peduli sama masalah kamu?
Coba kalau nggak saya paksa datang ke sini.
Kamu mau emang datang ke sini?
Emang itu namanya temen.
Eh, malah mewek.
Ih, mewek tidur.
tidur tidur tidur
Padahal kan cuma pakai cabe, nasi sama kecap.
Biasanya lu kan paling suka protes kalau sholat begini-beginian.
Gue demen banget tadi menasihati Ustadz.
Tentang kucing dan rezeki.
Kena banget di hati gue.
Gue jadi teringat.
Setahun yang lalu.
Gue makan di restoran pinggir jalan.
Pada waktu itu.
Ada kucing yang minta daging ke gua, Poy.
Terus dagingnya itu ternyata dikasih ke kucing yang satu lagi yang sedang sakit.
Gue iba dong ngeliat keduanya.
Terus gua pungut keduanya.
Kucing yang sedang sakit itu.
Akhirnya gua rawat kucing yang baik itu.
Gue rawat, gue kasih makan.
Dan gue kasih nama Jenggo, Poy.
Karena itu gue belain tuh kucing.
Karena gue tahu tuh kucing itu tadi kelaparan.
Ceritamu ini luar biasa.
Ya Allah, saya jadi teringat.
Beliau ini hidup.
Beliau mendapatkan pelajaran.
Dari seekor kucing itu luar biasa.
Sampai pelajaran itu menyentuh hatinya.
Beliau memutuskan untuk menjadi sufiullah.
Sampai akhir hayatnya.
Kalau ngomong masalah kucing.
Ada lagi cerita dari sahabat Rasulullah SAW.
Abdurrahman bin Sakhr.
Beliau itu mendapat julukan.
Abu Hurairah ini artinya
Kenapa beliau mendapat julukan ini?
Karena beliau gemar.
Memelihara kucing di rumahnya.
Masih mau komplain.
Akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa
Nah, kalau gitu coba untuk nikmati.
Insya Allah ada berkahnya.
Kenapa kamu kok bengong?
Kamu nggak selera sama makananmu?
Bukan nggak selera, Bang Ustadz.